Untuk di indoor, kita disediakan banyak variasi kursi duduk yang bisa dinikmati keluarga ataupun komunitas.
Ada tambahan penghasilan lah seperti itu.
Polemik impor KRL bekas dari Jepang kembali berlanjut.
Ke sebanyak mungkin orang yang kita bisa.
Nah, dalam konteks demokrasi yang tidak ditopang oleh kekuatan good governance yang memadai,
Terus mereka pindah-pindah tanpa ada tempat yang disebut titik aman.
Barangkali begitu logika yang dipakai.
Revisi itu bakal memuat petunjuk teknis terkait kriteria konsumen dan sistem verifikasi untuk dapat mengakses BBM bersubsidi tersebut.
Permukiman seperti Kampung Muka dan Kampung Rawa memang untuk mereka yang tegar.
Ya, ada indikasi kecurangan-kecurangan.
Atau justru ini ada tekanan tekanan tertentu?
Tapi bukan itu obat yang kita butuhkan.
Bisa mendapatkan akses yang pasti.
Meskipun jumlahnya tidak banyak.
Yang bersih, jujur, dan adil.
Kayak ini nih, ini kaosnya sih warnanya udah berapa kali cuci.
Berarti Menteri Pendidikan dan tim bayangan yang 400 orang ini wawasan Nusantaranya sangat sempit.
Setelah ditumis, bumbu direbus bersama potongan kurma.
Dan ingin menjunjung tinggi pada pahlawan bangsanya.
Saban hari, alun-alun Kota Batu ini tak pernah sepi dari pelancong.
Abraham Wenas mungkin akan pensiun di Hang Tuah.
Terus di blower setiap harinya.
Dihadapkan juga dengan kasus kasus yang melibatkan kekayaan ya.
Seperti biasa-biasa sekarang mah.
Aktivis-aktivis ini sangat membantu.
Satu orang konsumen itu belanjanya harus 2 jam.
Atas berbagai kontroversial yang meliputi selama ini.
Tidak memahami situasi seperti ini.
Satu, ini engagement omni.
Sudah, Mbak, satu kali saja.
Bahkan rumah usaha ini telah menggandeng BUMN di bidang furniture.
Ini jadi banyak kesulitan selama beberapa hari setelah BBM ini naik.